Sini, sini. Ada orang juga.
Kamu ini kenapa sih?
Nggak apa-apa, Mbak.
Sisi sudut pandang Mbak Mici.
Kiki kalau mau cari.
Badannya tuh kayak gimana gitu.
Mbak Kiki tinggal ke dapur dulu ya, Mbak Mici.
Makasih ya, Teh. Iya, sama-sama.
Kok kamu sendirian?
Oh iya, aku suruh mereka pulang.
Kasian soalnya kalau nunggu di sini.
Ya, papa padahal udah beli makanan.
Ya udah lah, Pak, gak apa-apa.
Nanti kan makanannya bisa kasih ke suster.
Atau ke cleaning service rumah sakit kan?
Iya benar juga sih.
Kamu belum makan kan?
Kamu makan dulu ya.
Ini Papa suapin ya.
Kok disuapin sih, Pak?
Pak, aku udah gede loh.
Udah punya suami.
Mau kamu udah punya suami.
Mau kamu udah punya anak.
Di mata papa.
Kamu tetap putri kecilnya papa.
Yang Papa harus lindungi?
Kamu belum makan.
Tadi Papa udah cuci tangan kok.
Aku bantuin.
Oh, udah papa aja.
Kamu tenang aja.
Aku sendiri aja.
Ada orang juga.
Nanti kalau ada orang.
Papa pura-pura makan sendiri.
Papa kan juga belum makan kan, Pa?
Mendingan kita makan bareng-bareng aja yuk.
Yang penting kamu makan dulu.
Aku disuapin nih.
Iya, udah gak ada orang.
Ini bukannya enak, tapi kamu lapar.
Kamu tuh capek, kamu tuh letih.
Cuma kamu gak ngerasain aja.
Udah, aku puas nih.
Makasih ya, Pak.
Oh ya, Pa.
Pulang aja ya.
Nanti biar aku aja yang jagain Mas Al di sini.
Terus kamu sendirian gitu di sini?
Ya gak apa-apa, Pa.
Masa papa tega ninggalin kamu sendirian di sini?
Udah tenang aja.
Papa temenin kamu.
Papa hubungin mama dulu ya.
Apa jangan-jangan papa udah sampai rumah dan heran karena aku nggak ada?
Papa udah di rumah ya?
Ini papa mau kasih tahu.
Di rumah sakit dulu ya.
Papa mau nemenin Andin soalnya.
Kasian dia sendirian.
Syukurlah papa belum pulang.
Ya udah, Papa temenin Andin aja dulu di sana ya.
Salamin mama untuk Andin.
Tadi kamu nanya aku udah di rumah, emang kamu lagi di luar?
Kamu di mana sekarang?

kamu lagi di luar
kamu lagi di luar

Kecap sama sambal habis, jadi aku buru-buru ke sini.
Ya udah, Mama jangan terlalu malam ya pulangnya ya.
Ingat kunci rumah, semua harus terkunci ya.
Ya udah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Iya Bu, cari obat apa?
Ada apa ya, Pak Randy?
Tadi mama saya nemuin kalung ini di depan apartemen Bapak.
Kayaknya kalung ini jatuh dari kardus yang Ricky bawa pas pindahan tadi, Pak.
Apa Bapak pernah lihat kalung ini sebelumnya, Pak? Dengan inisial E.
Saya sih belum pernah lihat ya kalung ini.
Tapi inisial E.
Iya Pak, saya juga curiganya ke arah situ.
Makanya saya mau selidikin ini, Pak.
Karena kalau sampai Ricky beli kalung ini buat Mbak Elsa, itu artinya hubungan mereka cukup dekat, Pak.
Dan mungkin aja mereka memang kerjasama.
Saya boleh tahu, Pak, alamat rumah Ricky di mana?
Saya rasa ya, Pak.
Kalau Pak Randy ada di sekitaran rumahnya Ricky.
Pasti akan lebih mencurigakan, Pak.
Gini aja Pak, biar ini saya yang selidikin.
Saya kan sepupunya Ricky.
Jadi nanti biar saya yang ke rumahnya Ricky, sekalian saya balikin kalung ini.
Sekaligus saya cari-cari info.
Oh, berarti kalung ini Bapak pegang ya?
Kalau nanti Ricky nanya kalung ini dari mana?
Bapak bilang aja kalau ini Bapak dapat dari pengelola apartemen Bapak.
Baik, Pak Randy.
Terima kasih banyak, Pak.
Kalau gitu saya permisi ya.
Sebenarnya apa yang lo sembunyiin sih, Rick?
Aku gak sabar nunggu kamu keluar dari ruangan itu.
Aku gak sabar bisa pulang ke rumah sama kamu.
I love you, Nin. Assalamualaikum.
Assalamualaikum. Assalamualaikum. Mana ini?